Dampak wabah virus corona di Indonesia mulai terasa di bidang ekonomi dan pariwisata.
Di bidang pariwisata, sedikitnya tiga wilayah potensial wisata Indonesia mengalami penurunan jumlah kuota wisatawan.
Selama merebaknya virus corona dari daratan Tiongkok hingga ke 28 negara lain.
Untuk mengantisipasi hal ini, pemerintah akan memberlakukan penyesuaian harga tiket penerbangan domestik ke Bali.
Kepulauan Riau, dan Sulawesi Utara.
Diperkirakan total kerugian devisa yang dialami Indonesia dari sektor pariwisata.
Terutama akibat berkurangnya wisatawan dari Tiongkok mencapai 39 triliun rupiah. Seperti yang dirapatkan kemarin di KSP dan arahan Presiden, ada tiga tempat yang terdampak. Banyak, itu tiga tempat yaitu Bali, Sulawesi Utara, dan Kepri.
Oleh karenanya, saya kemarin sudah berapat dengan Indonesian Carrier, ya, Garuda dan sebagainya, untuk memberikan spesial harga untuk ketiga tempat tersebut.